Cuma dari bulan April, Pak. Sebelum bulan April, Bapak sudah bayar lunas. April, April. Pokoknya gua nggak mau dengar kata April. Gua dengar kata April tuh sakit, perih, linu hati gua. Pokoknya mulai saat ini lu ganti kata Aprilnya. Gua mau tahu, ganti. Iya, Pak. Ini
Perasaan udah gue bayar ya.
Bener juga kata Ovi.
Gua butuh orang buat ngebantu gua.
Karena banyak yang kosong tuh nyo tempatnya nyo.
Orderan lagi banyak nih.
Buat lebaran ya?
Abis bapaknya meninggal.
Bang Pang jadi pendiam, Bang.
Bengong aja kerjaannya.
Udah gitu juga jarang-jarang sholat, Bang.
Hampir nggak pernah lagi.
Jangan pada ikutin dia ya.
Enggak lah, Bang.
Tetap lima waktu jalanin.
Pasti itu, Bang.
Apa sih Pak Ang ya?
Dari kiri cakep.
Lain.
Sesuai dengan tulisan yang di belakang gue.
Yang namanya rentenir.
Yang namanya lintah darat.
Kagak boleh masuk kemari.
Hidup kita udah susah.
Ngapain ditambah susah?
Ngerti lu pada.
Lagi.
Ade.
Iya, Neng, ada apa?
Teh Wianti teh kenapa?
Kok bengong aja?
Teteh lagi ada masalah.
Enggak kok, enggak ada apa-apa.
Tapi muka teteh teh kelihatan lagi ada masalah.
Nggak apa-apa, Neng. Beneran.
Pasti masalah cowok ya, Teh?
Saya lagi ndak ada masalah apa-apa.
Udah Teh, gak apa-apa.
Muka kayak gitu teh.
Biasanya lagi mikirin cowok.
Teteh teh udah punya pacar belum?
Lihat, Teh.
Saran dari Neneng aja.
Punya pacar mah.
Teteh teh udah kenal belum sama Bang

Dulu juga dia teh pernah pesantren.
Woi.
Bos.
gagah bos ngapain
hah ada kabar baik
Baik sekali, Kaka Bos.
Ah, jadi begini kaka bos.
Lapak mau waktu terbakar.
yang tau dia ini nih
Anak buah Bang Mamot.
Sekarang ada di depan, Bang.
Preman bau ketek, gua gulung.
Kagak terima gua.
Gak terima gue.
Apa lu sini lu ah?
Lu jangan bikin rusuh di lapak emak gue.
Lu yang udah bikin susah sama gue.
Lu yang udah bikin nangis emak gue.
Gua nggak takut sama lu, Poy.
Mau rasain kata gua lagi, Poy.
Nih, lu rasain ketek gua lagi.
Rasain ketek gua, boy.
Lu rasain ketek gua lagi nih, Boy.
rasain lagi nih poe
Ketek lu mana ketek lu?
Gua udah punya selampe.
Ini sampai emak gue.
Anti bau ketek lo.
Gua nggak terima.
Kaka Bos kan udah insaf, Kaka Bos.
Kalau kagak puas buat lagi.
Kana pasar.
Lebih berat lagi.
Kaka Bos kan sudah insaf, Kaka Bos.
Kena pasal kaka bos.
Bang.
Gue gak mau ngeliat batang hidung lo.
Sama batang ketek lu yang bau.
pergi sekarang lo
Mendingan, Kaka Bos.
Perbaiki lapaknya Ma.
Betul itu, Bang.
Biar dosa-dosa diampuni, Kaka Bos.
Kalu begini terus.
Dosa tambah banyak kaka bos, cepat.
Bocah ngapa ya?
Ngapain lu di situ?
Atau orang sibuk apa?
Gue lagi nyari berkas.
Gue udah kata sama lu.
Ya udah, mendingan sekarang lu bantuin gue.
Cariin berkas yang bulan.
Nah, tuh situ tuh.
Itu ada kali situ.
Sini taruh bawah aja.
Kemarin tuh saya lihat ibu kamu lagi pergi.
Barang-barang semua udah dibawain.
Pergi ke mana, Kang?
Kalau itu saya kurang tahu, Ang.
Gue suruh cari orang lo kagak mau.
Udah, gua udah suruh anak-anak bikin pengumuman lowongan kerja.
Yah, namanya juga belum dapet.
Lo kebangetan nih.
Bukannya bantuin gua malah mau curhat lu.
Tapi ini penting, Tom.